Oh iya, waktu di rumah sakit Andin kan nggak pakai cincin nikah.
Sienna, lu tuh cantik, lu masih muda, lu pasti bisa kok dapet yang lebih dari dia.
Parah banget lu, Sienna, udahlah.
Parah. Ya emang parah. Sal mutusin gue. Dia udah pergi. Dan gue sekarang sendirian.
Gue gak punya siapa-siapa lagi.
Sienna, lu masih ada kita, Sienna. Lu nggak boleh gitu.
Tapi gue maunya sama Sal, gue gak mau sama yang lain.
Mending lu cari target baru daripada Sal mulu.
Gak mau, maunya sama.
Sekarang gimana ya kondisi perusahaan aku ya? Aku benar-benar gak kebayang sih.
Kalau aku sampai minta tolong sama Elsa, apa mungkin?
Ketika aku minta tolong sama Elsa, dia akan sampein ke Jessica.
Supaya perusahaan Pak Irfan bisa bantu aku.
Kayaknya nggak mungkin. Elsa pasti akan menertawakan aku. Dia pasti akan menekan aku.
Pasti juga akan semena-mena.
Enggak, enggak.
Gak mungkin ke Elsa.
Sal yang tadinya mau bantu malah pergi sekarang.
Gak mungkin lagi mengharapkan dari dia.
Satu-satunya yang bisa dimintain tolong ya.
Tapi kondisi dia amnesia.
Kenali dirinya sendiri aja dia nggak mampu.
Gak mungkin juga dikasih kepercayaan megang perusahaan.
Mer, Mer, orang yang tadi di sana norak banget gak sih?
Kayak baru pertama kali minum gitu.
Ya gitu, orang yang nggak pernah ke sini keluar deh semua masalahnya.
Pokoknya sekarang lu tenangin diri dulu aja.
Nah, pas. Udah yuk waktu kita makan.
Nah, pas banget. Ya, gimana? Udah siap?
Udah siap, Bu. Makan udah di meja makan, tersedia rapi, nanti keburu dingin.
Ayo kita cepetan ke meja makan.
Tinggal tilep kenyang deh, Bu.
Begitu Miss Kiki baca doa dulu, habis itu makan.
Nah, ini yang benar pinter.
Ya kan? Lu gimana sih?
Jadi ingetin sama anak bocah ya gak enak.
Aku makannya nanti kok. Kamu duluan aja dulu yang makan baru aku.
Kan kamu gak suka kalau ada aku.
Saya mau ngambil ini, ada kotoran di sini.
Duluan aja, aku mau ganti baju.
Iya, Papa belum makan. Nanti minum obatnya waktu udah selesai makan.
Kalau gitu kita makan.
Ya, kamu duluan.
Papa mau ganti baju dulu.
Kita tunggu di ruang makan ya, Pa.
Ya, kamu tunggu ya, nanti di meja makan.
Mas, kamu selalu buat aku untuk selalu jatuh cinta lagi sama kamu.
Aduh, dikit lagi bakal ada.
Hehehe, itu Bu, Mas Al sama Mbak Andin.
Kamu sampai harus ngerasa seperti itu karena sikap saya.
Kamu sampai ngerasa kalau saya nggak mau didekati sama kamu.
Dan saya tahu itu seharusnya terisi oleh kamu, cuma kamu.
Sekarang justru saya yang masih belum bisa mengizinkan kamu masuk. Ku terpaku.
Ini kayak cincin nikah.
Ya, hampir sama.
Mungkin ini cincinnya Andin.
Sienna, lu tuh cantik.
Lu masih muda, lu pasti bisa kok dapet yang lebih dari dia.
Permisi, Mbak, maaf.
Sepertinya Mbak sudah over.
Karena takut mengganggu tamu-tamu yang lain.
Bapak siapa sih?
Berani-berani ngusir saya?
Saya tuh di sini bayar loh.
Iya, Mbak, saya tahu.
Tapi Mbak sudah mengganggu tamu-tamu yang lain.
Siapa di sini yang keganggu sama gue?
Ayo, unjuk tangan sekarang.
Mana yang keganggu sama gue?
Eh, itu kan Sienna.
Model yang waktu itu viral kan?
Iya, bener ya.
Bikin ulah lagi dia.
Gak ada kapoknya.
Gua mau rekam ah.
Gue mau upload biar dia viral lagi.
Biar jerak dia.
Gak ada kan?
Nah, bener kan lu di sini?
Lu kenapa sih sekarang kalau ada masalah larinya ke hal kayak gini?
Gue yang diuber-uber.
Ini dia orang yang bikin hidup gue makin rumit.
Orang yang nggak berguna.
Mau ikut sama lo.
Lo bukan manajer gue.
Lo udah ngeluarin gue dari manajemen.
Lu masih tanggung jawab gue.
Karena gue belum resmi ngeluarin lo dari manajemen gue.
Jadi sekarang kita pulang.
Mau. Pak.
Gue udah bilang sama lo, lo pergi aja dari sini.

lo udah bukan manajer gue lo udah bilang sama lo lo pergi aja dari sini

Udah gak normal, kita pulang.
Lo ngerti?
Lo mau masukin apa?
Apa?
lo mau masukin apa
Ini tuh biar Sienna tenang.
Capek gue dengerin dia ngoceh mulu.
Terus itu apa?
Ini biar Sienna bisa have fun malam ini.
Kamu minum dulu ya, aku udah beliin kamu minum.
Biar kamu bisa lebih tenang.
Gue gak mau.
Mas, Mbak ini teman-temannya Mas.
Sebaiknya mbak ini segera dibawa keluar, Mas.
Karena sudah mengganggu kenyamanan tamu-tamu di sini.
Kelihatannya dia sudah mabuk berat.
Tadi teman-temannya aja nggak bisa mengendalikan dia.
Sienna, kamu minum dulu ya biar bisa lebih tenang.
Boleh saya bantu?
Anterin pulang ya.
Please ya, kenapa pada nyuruh gue pulang sih?
Gue masih mau di sini.
Kamu minum udah kebanyakan.
Ya, kita balik ya.
Yaudah, tapi sebelum pulang.
Kita minum bareng dulu. Cheers.
Ah, yaudah deh.
Gue gak mau pulang deh.